Aku sebel banget sama kalian. Padahal aku makan tahu bulat, yang dimakan bola kasti.
Aduh, perut Dodit kosong kayak beduk. Tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk.
Aduh. Pokoknya Dodit lapar. Masa Dodit harus mimpi dulu baru makan?
Tugas ane jaga keamanan. Betul itu. Dan jagain pintu gerbang.
Bank. Betul. Nah, bukan jadi kuli panggul. Jadi mohon maaf Pak De, silakan angkat sendiri.
Baiklah kalau begitu. Pak Herman suka kopi? Banget.
Suka rendang? Banget. Hari ini nggak ada jatah makan buat Pak Herman.
Astagfirullahaladzim.
Setelah aneh pikir-pikir, kesian Pak Ade kan udah tua, ya udah keriput, udah peyot. Iya.
Takutnya encok. Aneh bantu Pak De. Keputusan yang bijaksana.
Terima kasih, Pak De. Tangan kanan.
Ini, Pak De. Ini, Pak De.
Ini Pak Rete.
Il, yang benar dong, Il.
Aduh, Pakde, berat Pakde.
Eh, aduh, siapa sih? Hah?
Bercanda aja kerjanya.
Ayo.
Man, kenapa Jeman?
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Tungguin.
Yaudah jalan.
Nih. Ini gara-gara kopi.
Kebiasaan tuh anak-anak.
Bantuin juga enggak.
Tapi biar bagaimanapun juga, Pak De.
Siti mah tetap ngucapin alhamdulillah.
Yang Siti tunggu-tunggu itu tiba.
Yaitu Pade.
Pakde udah beli minyak goreng kan?
Jangan ditahan.
Urusan kayak gitu.
Bukannya apa, Pak De?
Ini pisang goreng kalau kagak kelelep sama minyak goreng kagak mateng, Pakde.
Di mana-mana juga begitu.
Pok Siti jualan cireng.
Bisa juga.
Anak buah.
Pak De. Pak De, mana minyak gorengnya?
Di kerdus yang paling bawah.
Kan udah tua.
Dia dilupa mulu lagi.
udah sekarang sini
Tenang, Pak Herman.
Kalau buat Pak Herman mah ntar angkatan pertama pasti semuanya Siti kasih.
Pagi-pagi ada orang pakai baju loreng.
Lewatnya depan pagar.
Pakde nggak dikasih pisang goreng.

Hari ini juga Pakde mau beli burger.
Aduh, mau dong Pak De.
Jangan sendiri dong, Pak.
Ini kan juga pengen burger.
Ngomong udah lupa.
Ini kan bener-bener nih gara-gara pada coba nih pisang goreng sini jadi angus.
Pade yang tadi kan bilang pesantren Kunanta.
pasti pak d ini dikasih
Tinggal di sini.
Kok sepi banget ya?
Apa Otong masuk aja ya ke dalam?
Siapa tahu ketemu sama Pak.
Gerbang lupa ane kunci.
Waduh, ketahuan Ustadz Musa sama Kiai Soleh. Berapa ini? Aman. Aduh. Aku sebel banget.
Bola kasti. Lili, aduh. Perut Dodit kosong kayak beduk. Duk, duk, duk, duk, duk, duk, duk, duk, duk, duk. Tuh kan, aduh. Ah. Pokoknya Dodit lapar.
Masa Dodot harus mimpi dulu baru makan?
Pesantrennya luas banget ya.
Tapi Pakdenya ke mana?
Ini jin tomang apa orang ya?
Kepalanya botak kayak bola kasih yang Dodit makan tadi.
Atau jangan-jangan kamu.
Gawat nih kalau kita dimarahin sama Pakde gimana?
Bener banget tuh.
Kata simbokku iki ora rapi tenan.
Medeni tenan.
Kok kayak gini ada patung ada.
Paling enak makan arem-arem.
Rapi tenan.
Bener banget tuh.
Aku takut dimarahin.
Iya, bener banget tuh apa kata Sobri.
Nanti kalau kita dimarahin sama Pakde, terus kita nggak dikasih makan.
Emang kamu ada fansnya?
Itu siapa, itu siapa?
Ini piaraan siapa nih?
Bilang siapa nih?
Gak boleh kayak gitu.
Mas, dari kandang mana?
Tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh.
Miti.
Tuh, tuh.
Pada kabur ya.
Orang Otong mau nanyain Pakde di mana?
Kopi itu gimana?
Kata si mokku kuanet nan.
Kok kita malah ke dapur sih?
Ismail, kita tuh ke dapur mau nyari tuyul.
Kon iku piye tuh gimana?
Sing lain pada wedi takut.
Kok kamu malah berani-berani nyari tuyul?
Kalau aku sih penasaran aja.
Iya kalau ono.
Lah kok gak ada piye gimana?
Bawang putih.
Emangnya bawang putih iso apa kak? Bisa berubah?
Banyak-banyak nonton film-film nih.
Aku biasanya kalau nonton film-film.
Kalau ada orang pakai bawang putih.
Biasanya setannya pada takut, tuyul-tuyulnya pada kepanasan.
Two, two.
Norak banget sih.
Mail, maksud aku tuh dipakai dijadiin kalung.
Bukan dipakai di mata sama di hidung.